Temen lo itu cuma ngehibur lo doang.
Lo tuh harusnya tahu diri dong.
Masa lu masih ngebet ikut dance segala sih?
Lo mau bikin malu temen lo?
Alina, lu kan murid paling pintar di kelas.
Kok lo jadi bodoh sih?
Ya Keke lah yang jadi bersinar.
Lu tuh gak ada apa-apa.
Maafin gue.
Sama lo, Kak. Lo masih mau kan temenan sama gue, Kak?
Pastilah, Alina.
Dia sama sekali gak anggap kamu musuh.
Ke, sekali lagi gue minta maaf, Ke.
Gue tau gue salah ke sama lo, Kak.
Gue tau gue gak bakal bisa sehebat lo, Ke.
Kamu tuh lebih segala-galanya dari aku.
Apa yang mau diiriin dari aku?
Harusnya aku yang iri sama kamu.
Gue juga minta maaf ya sama kalian semua.
Gue tahu gue salah.
Tapi kalian masih mau kan temenan sama gue?
Mau nggak ya?
Ya mau lah. Awan. Maaf ya, tadi kan kamu cowok.
Alan, makasih ya berkat kamu Alina jadi gak marah lagi sama aku.
Nah, sekarang kan udah terbukti, Kak.
Kalau aku tuh emang problem solver.
Makanya kalau kamu sama aku, masalah kamu tuh pasti bakal cepat selesai.
Dan kamu gak perlu ragu-ragu untuk pilih aku jadi pacar kamu kan.
Alan, Alan, kayak lagi pilkada aja sih.
Ya udah deh. Makasih ya, Lan, sekali lagi.
Keke, kamu kok jadi gak semangat gini sih?
Kamu ada apa?
Aku tuh tahu kapan kamu lagi gak mood.
Kamu cerita dong, kamu tuh kenapa?
Iya sih, Lan.
Sebenarnya dari tadi aku berpikir untuk keluar dari tim dance.
Aku gak mau ikutan lomba.
Karena gerakan aku lambat banget, Lan.
Kasian teman-teman aku yang lain.
Kak, kamu kok jadi penakut sih?
Teman-teman kamu tuh gak pernah mikirin.
Kamu tuh lambat atau cepat.
Ya, yang mereka pikirin itu kamu sekarang udah bisa ikut dance sama mereka, mereka tuh udah seneng banget, Kak.
Ya udah, lebih baik sekarang kamu tidur ya, kamu istirahat.
Udah malam juga.
Kamu tadi kan habis latihan, pasti kamu tuh capek banget.
Kamu sekarang gak usah pikir soal itu lagi ya.
Nanti Tuhan akan kasih jalan yang terbaik buat kamu.
Makasih ya, Lan.
Lo mau ngundurin diri?
Kok lo tega banget sih, Kak?
Ini semua pasti gara-gara aku deh.
Gara-gara aku ngambek waktu itu kan, Kak?
Jadi gini loh, teman-teman.
Aku kan kemarin sakitnya cukup lama.
Jadi otot-otot aku ya lumayan kaku sekarang.
Dan itu kan gak bagus banget dilihatnya.
Sedangkan kalau kalian berempat aja formasinya udah bagus banget.
Masa kalian mau sih ditambahin aku?
Kalau kalah nanti gimana?
Emangnya kenapa kalau kita kalah?
Mau kita kalah kek.
Mau kita menang kek.
Itu gak penting, Kak.
Yang penting itu lo bisa ikut lomba itu.
Ya kan, teman-teman?
Iya benar, Kak.
Kalian tuh aneh banget ya.
Masa kalau tarian kita kacau balau kalian nggak peduli?
Temen lo itu cuma ngehibur lo doang.
Lo tuh harusnya tahu diri dong.
Masa lo masih ngebet ikut dance segala sih?
Lo mau bikin malu temen lo?
Lu kan murid paling pintar di kelas.
Kalau si Keke ikut lomba, ya Keke lah yang jadi bersinar.
Lu tuh gak ada apa-apanya.
Masa lu mau kalah pamor sama cewek penyakitan kayak gitu?
Jel, itulah bedanya geng lo sama geng gue.
Di geng lo, kalian itu cuma ngutamain diri kalian masing-masing.
Tentang gengsi kalian lah.
Tentang pamor kalian lah.
Tentang popularitas kalian lah.
Tentang kecantikan kalian lah.
Tapi di geng gue itu beda.
Temen-temen gue lebih ngutamain persahabatan.
Berkorban satu sama lain.
Gak kayak lo, Angel.
Yang kayak gitu cuma ada di pikiran lu doang.
Belum tentu orang lain pikiran sama kayak lo.
Apalagi sih kakak?
Dia ikut aja udah nandain.
Kalau dia itu ngutamain diri dia sendiri.
Dia nggak peduli sama geng yang lain.
Dan yang pasti di pertandingan nanti, kalian akan kalah.
Gerakan badanmu, gerakan.
Ayo Kak, kita dance.
Kamu masih ingat kan gerakan yang diajarin Alina?
Tuh, lihat aja.
Masa gerakan kayak gitu?
Kalau nekat ngedance, lo gak tau diri banget ke. Gerakan badanmu, gerakan badanmu. Ikuti.
Gerakan badanmu, gerakan badanmu. Ikuti gerakan badanmu.

Lo banyak banget gak?
Kok gerakan mereka bagus sih? Kalau kayak gini kita nggak ada harapan. Ya ini gimana ya? Kalian itu tenang aja. Semua tim.
Itu punya kesempatan untuk menang.
Untuk menangnya itu kecil banget.
Bahkan gue yakin gak bakal menang.
Tahu nggak kenapa?
Karena mereka tuh gak pernah kompak.
Satu tim aja selalu berantem.
Yaudah yuk, sekarang latihan yang bener ya.
Dan latihannya angkat-angkat kursi aja.
Karena gue yakin kalian itu pasti kalah.
Dan kalian jadi tim pesuruhnya kakak.
Latihan yang giat ya.
Jangan sampai timnya.
Angel pasti punya rencana jahat lagi.
Kayaknya gue harus misahin diri.
Buat ngawasin Angel lebih ketat lagi.
Pokoknya itu yang harus kita lakuin.
Supaya si Keke gak bisa tampil.
jangan lupa like subscribe dan share ya